Berhati-hatilah saat melintasi rel kereta api tanpa palang pintu.
Di Bekasi, seorang ibu rumah tangga yang sedang mengendarai motor
Tewas mengenaskan bersama anaknya setelah tertabrak kereta api.
Korban diduga tidak fokus saat berkendara sehingga tidak mengetahui adanya kereta yang hendak melintas.
Seorang ibu bersama satu anaknya yang masih berusia 10 tahun.
Tewas dengan kondisi mengenaskan setelah motor yang ditumpanginya.
Ditabrak kereta Argo Bromo di palang pintu Jalan Raya Bulak Kapal, Kota Bekasi, Rabu siang.
Saat itu, korban Partini dan anaknya Asep yang berusia 10 tahun.
Sedang menyeberang di perlintasan tanpa palang pintu menggunakan sepeda motor.
Rupanya korban tidak menyadari kehadiran kereta yang melaju dengan kecepatan tinggi dari arah barat menuju timur.
Dia mau ambil kanan nyerobot, di tengah-tengah itu ada mobil, di sebelah kanan ada mobil. Dia.
Jasad korban langsung dilarikan ke RSUD Kota Bekasi.
Sedangkan kasusnya kini ditangani Laka Lantas Polres Metro Bekasi Kota.
Dedy Beben, Bekasi.